Yang ngajak makan Naya itu bukan idenya Aura, tapi aku.

Mama pasti marah kalau tahu aku baru aja makan sama Naya.
Tadi Raka habis ngajak Aura jalan-jalan, Ma.
Iya, tadi aku ajak papa sama Tante Naya makan.
Siapa yang suruh kamu punya ide ngajak makan perempuan itu?
Kamu tahu, saya nggak pernah suka sama perempuan itu.
Saya nggak mau kalau kamu melakukan hal itu lagi.
Kamu itu masih kecil. Jangan ikut campur sama urusan orang dewasa.
Aku nggak tahu.
Ma, Aura itu nggak.
Udah, Mama gak bicara sama kamu.
Sekarang kamu masuk kamar.
Ma, yang ngajak makan Naya itu bukan idenya Aura, tapi aku, Ma.
Raka minta sama mama jangan marahin Aura, Ma.
Dia nggak salah sama sekali.
Pokoknya mama gak suka.
Mama gak mau kejadian ini terulang lagi.
Sekarang kamu minum obat.
Biar kamu cepat sembuh.
Sekarang kamu istirahat ya.
Biar nanti kalau kamu udah bangun badan kamu enakan.
Nah, kaki kamu lurusin sayang.